Uji coba MRT terus dilakukan jelang peluncuran perdananya Maret mendatang.
Nah, kemarin giliran Wakil Presiden Jusuf Kalla yang meninjau proses finishing.
Ya, dan koresponden CNN Indonesia Heranov Al-Bashir pun berkesempatan.
Mengabadikan momen peninjauan kemarin dalam vlog bersama JK dan Menhub Budi Karya.
Wakil Presiden Jusuf Kalla menjajal moda transportasi Jakarta fase 1.
Yang akan beroperasi pada akhir Maret mendatang.
MRT tahap 1 ini meliputi rute Bundaran HI hingga Lebak Bulus, Jakarta Selatan.
Dengan panjang 16 km.
Kala menilai MRT memberikan manfaat keuntungan ekonomis yang besar pada masyarakat.
Dari dampak kemacetan yang dirasakan sehari-hari oleh warga Jakarta dan sekitarnya.
Kalla yang juga Ketua Pengintegrasian Transportasi Jabodetabek ini.
Menyadari mahalnya biaya pembangunan MRT.
Namun jika penggunaannya dioptimalkan,
Maka akan menghilangkan efisiensi yang ditimbulkan akibat kemacetan di Jakarta.
Sehingga subsidi yang digelontorkan tidak sia-sia.
Transportasi Jabodetabek. Sudah sejauh mana persiapan untuk MRT ini, Pak? Ya, kalau pengintegrasian kan mengintegrasikan MRT nanti, bus, LRT, dan yang lainnya. Oh, tentu Jakarta dengan penduduk 10 juta itu perlu sistem transportasi yang betul-betul handal sehingga orang bisa nyaman dan tepat waktu. Yang sekarang di Jakarta kan yang sulit mengatur waktu itu kan. Jadi itu salah satu cara, tapi MRT yang sekarang 16 kilo ini baru efisien kalau mencapai 200 km. Dan itu bisa.
Waktu 10 tahun lah. Pak Budi, boleh saya bertanya juga, bagaimana untuk kesiapan untuk harga tarif sendiri bagaimana untuk MRT ini? Harga tarif kewenangannya Pemda DKI untuk menetapkan. Tentunya tarif itu akan dihitung, tarif komersialnya berapa, yang disubsidi berapa, itu kewenangan.

Sepanjang 16 km. MRT akan beroperasi akhir Maret dengan 14 kereta.
Berkapasitas 1.200 hingga 1.800 penumpang. Fase kedua nanti yang akan dibangun yaitu jalur selatan utara dari Bundaran HI menuju.
Menuju Kampung Bandan sejauh 8 km.